Sulawesi Barat dan Sulawesi Selatan menjadi lokasi pelarian jaringan Santoso.
Saat ini kelompok Santoso semakin terdesak karena minimnya pasokan makanan.
Selama pengejaran kelompok teroris pimpinan Abu Wardah alias Santoso sejak akhir Januari 2015,
Aparat telah mendapatkan sejumlah barang bukti dan mengunci tempat-tempat yang selama ini.
Menjadi lokasi pelarian terduga teroris itu.
Pengejaran ini memutus rantai logistik dan jalan-jalan tikus para buronan.
Dan mendapatkan bukti kelompok ini pernah menggelar latihan militer di sebuah hutan di Poso, Sulawesi Tengah.
Di sini mereka membuat halang rintang dan mendirikan tenda dari terpal sebagai kamp mereka selama di hutan.
Latihan militer mereka cukup berani dan mengandalkan kekuatan fisik.
Seperti bergelantungan pada seutas tambang dan berlatih keseimbangan di antara tiang kayu.
Usai latihan, kelompok Santoso berpindah-pindah tempat setiap hari.
Mereka berjalan menyusuri hutan dari pagi hingga sore hari.
Begitu menemukan lokasi yang cocok untuk dijadikan kamp, mereka mendirikan tenda dan memasak makanan.
Saat ini Santoso dan kelompoknya semakin terjepit karena Satgas Tinombala telah menangkap banyak kurir.
Satgas Tinombala sudah menangkap S alias Brother, salah satu pengikut Santoso yang turun gunung karena kelaparan.
Pasokan logistik kelompok Santoso memang menipis setelah anak buah dan kurirnya tertangkap.
Untuk bertahan hidup, kelompok Santoso berburu hewan yang ada di hutan, termasuk beberapa hewan yang dilindungi.
Kelompok ini tak segan-segan menyembelih anoa, kuskus, sogili, hingga burung rangkong untuk dikonsumsi.
Padahal, menangkap untuk membunuh dan memiliki hewan-hewan ini dilarang undang-undang.
Kelompok Santoso hidup di pegunungan dan hutan di Poso, Sulawesi Tengah.
2013.
Nora Ira, CNN Indonesia.